Dan kurang afdol rasanya kalau kita tidak menghubungi salah seorang warga Indonesia yang saat ini berada di Norwegia.
Dan kami telah terhubung dengan Cahaya Ramadhani, namanya bagus sekali ya, tepat sekali bulan Ramadan. Cahaya Ramadhani itu artinya ialah cahaya di bulan Ramadan.
Assalamualaikum, Cahaya, selamat pagi waktu Indonesia. Ya. Baik, ya Cahaya.
Bulan Ramadan di Norwegia seperti itu, seperti apa sih perbedaannya antara Indonesia dan juga Norwegia selain durasinya yang panjang, bulan Mei ini jatuhnya itu di musim apa ya? Tantangannya seperti apa tuh? Sekarang tuh jatuhnya di musim panas, tapi sebenarnya jika dibandingkan dengan cuaca di Indonesia ya, sebenarnya masih dianggap lebih dingin sih dibandingkan di Indonesia. Jadi cuaca panasnya cuma semilir-semilir biasa aja, terus anginnya juga masih dingin. Jadi nggak terlalu panas sebenarnya.
Lebih tantangannya sih ke jam yang panjang itu kan. Awalnya tantangannya dikiranya bakal lapar, tapi ternyata 20 jam itu sangat panjang.
Jadi mulai dari lapar, lapar banget sampai akhirnya ketika kita buka jam 11 malam sampai nggak kerasa apa-apa tuh. Jadi lebih ke males makan malah sebenarnya kalau kerasa nih.
Di Indonesia ya. Dan 20 jam, sepertinya kalau tadi Anda katakan lapar, terus laparnya hilang, mungkin lebih ke bosan kali ya, 20 jam harus mencari aktivitas tertentu. Iya.
Tapi kan kalau kita berbicara berarti cuma ada 4 jam ya waktu dari sholat maghrib hingga sahur.
Bagaimana menyiasati supaya puasa itu tetap fit dan prima?
Iya, jadi kita cuma punya waktu sekitar 4 jam dan juga di jam yang kurang nyaman kan karena sudah malam dan hampir semua orang rata-rata sudah beristirahat.
Nah, tapi ya kita harus memanage waktu aja supaya.
Semuanya berjalan efektif dari mulai buka, lalu maghrib, lalu kita harus persiapan buat sahur.
Jadi kalau saya sih biasanya ketika buka cuma makan roti atau yang cukup mengenyangkan sedikit aja, baru makan beratnya di tengah-tengah.
Supaya nanti ketika sahur kita nggak perlu sahur lagi, karena kayaknya kalau sahur lagi masih agak cukup kenyang kalau kita harus makan dua kali.
Jadi saya sih strateginya makan sekali tapi di tengah-tengah antara buka dan sahur.
Baik, makan sekali di antara berbuka dan sahur.
Tapi kalau kita berbicara juga, Cahaya ini sebenarnya sudah tahun keberapa sih melakukan puasa di Norwegia?
Dan seperti apa perbedaannya di tahun ini?
Dan bagaimana pula sambutan dari masyarakat Norwegia sendiri terhadap Cahaya yang seorang muslimah menjalankan ibadah puasa dan juga berhijab seperti itu?
Kalau ini tahun pertama saya di Norwegia, jadi benar-benar pengalaman baru.
Yang berbeda dengan puasa pertama tahun ini adalah hari pertama puasa kemarin, 17 Mei itu.
Bertepatan dengan ulang tahun Norwegia.
Jadi ketika kita baru pertama puasa di kota Norwegia sendiri, di kota Bergen tempat saya tinggal itu perayaan ulang tahunnya meriah sekali.
Ada parade, ada musik-musik, festival, pokoknya semua orang itu ramai di jalan.
Dan lebih menggodainya lagi adalah makanan gratis di mana-mana.
Jadi benar-benar tantangan pertama puasa itu luar biasa.
Cuma daripada kita diam di rumah malah rasanya nggak enak.
jadi kemarin ya udah ikut aja sama warga warga norwegia sendiri merayakan perayaannya

Kalau masalah nyium-nyium makanan gratis kita tolak aja.
Atau kadang kemarin kita bawa bungkusan nanti dimakan ketika buka kayak gitu.
Terus tentang tanggapan saya yang berhijab sih sebenarnya dibilang ramah enggak.
Karena kalau di Norwegia sendiri itu gaya hidup mereka adalah mengurusi hidup masing-masing.
jadi ada etika yang nggak tertulis di sini
Yang nggak tertulis di.
kalau kita nggak mengenal orang tersebut kita nggak boleh ganggu apapun alasannya
Tersebut kita nggak boleh ganggu apa pun alasannya.
Jadi justru kalau buat saya sendiri sebagai orang yang berhijab.

Justru merasa sangat dihormati.
Lalu Norwegia sendiri terkenal.
Dengan negara yang equality-nya.
Sangat tinggi, nomor satu di dunia.
Jadi mereka memandang semua orang itu.
Setara. Jadi mereka nggak pernah usil.
Nggak pernah menghina, pokoknya.
Ya dia nggak melihat aksesoris.
Kita, menganggap kita orang biasa aja.
Walaupun pengetahuan mereka tentang
Muslim itu sangat minim. Mereka nggak tahu.
Sebagai muslim, tapi menurut saya sih mereka nggak perlu.
Ngerti, yang penting hidup saling.
Menghormati aja gitu.
Tapi sejauh ini Cahaya, sudah ada
Tidak masyarakat Norwegia.
Yang penasaran, yang bertanya, wah kamu kuat.
Seperti itu. Bagaimana tanggapan Anda? Terus mungkin.
Tadi sudah lewat ya dari tantangan.
Ditawari makanan oleh masyarakat Norwegia.
Pada saat Norwegia Day tadi akhirnya.
Bisa lewat. Terus yang selebihnya.
yang menantang juga itu seperti apa ada nggak sih mungkin
Yang juga mungkin lewat di waktu-waktu tertentu.
Waktu-waktu krusial gitu pada saat menahan lapar atau haus.
Ya, kalau saya sendiri karena saya kuliah.
Sebagai mahasiswa di sini teman-teman kadang penasaran.
Gitu. Terus kemarin akhirnya pada tahu.
Kalau saya puasa setelah berapa hari.
Terus mereka kaget kok selama kemarin.
Akhirnya saya cerita sih, sebenarnya nggak masalah.
Makan makan aja. Jadi mereka.
Sangat tertarik dengan.
Budayanya, tapi lebih ke penasaran.
Dan mereka kayak, bisa juga ya.
Nggak kuat makan kayak gitu dan akhirnya.
Mereka kadang ketika lagi di kantin.
Atau apa, dia memastikan.
Terus masalah makanan nih.
Kalau di sini uniknya lagi.
Di Norwegia adalah nggak ada street food.
Sama sekali. Mungkin karena.
Pajak di negara Norwegia juga sangat.
Tinggi, jadi hampir nggak ada orang jualan.
Di pinggir jalan. Bahkan.
Kalau kita mau makan itu harus di restoran.
Gitu. Jadi hampir.
Nggak pernah jajan di sini karena sekali jajan.
Di restoran itu bisa sama dengan masak.
Sendiri di rumah selama seminggu.
Jadi sangat jauh banget harganya.
Gitu. Sama bahan makanan.
Indonesia juga hampir nggak ada di sini.
Karena warga negara Indonesia juga sangat sedikit.
Kangen cuma karena nggak ada mau gimana.
Lagi ya. Jadi memanage.
Aja ekspektasi, jangan harap apa yang
Bisa kita dapetin di Indonesia bisa sama.
Dengan di sini. Jadi memanfaatkan aja.
Apa yang ada. Kalau kangen makanan sih pasti deh.
Oke, kangen makanan pasti ya. Tapi
Makanan apa yang paling dikangenin? Gorengan?
Kolak yang santan-santan?
Es kelapa muda.
Mungkin bisa budidaya lele kali di
Ada sih catfish namanya.
Cuma aneh gitu dibikin.
File, jadi nggak berasa makan lele beneran.
Jadi udah deh lewat dan harganya juga.
Mahal banget, nggak worth it deh belinya.
Oh, ada tapi lelenya ada.
Sebagai ide berikutnya mungkin bagi masyarakat.
Indonesia yang ada di sana.
Kalau untuk Benar.
Kalau untuk makanan lainnya, ya Cahaya.
Kalau untuk makanan lainnya seperti kalau tadi kan makanan berat ya.
Pecel lele seperti itu untuk takjil.
Seperti itu kan kalau di sana juga sepertinya.
Takjil susah ya mencarinya kecuali masak sendiri.
Takjil apa yang paling dirindukan?
Kayak pisang yang kayak di Indonesia.
Karena cuma ada pisang yang tipe kayak dimakan gitu.
Yang lembek, jadi kurang enak kalau buat dimasak.
Sama gula merah juga nggak ada.
Jadi susah carinya.
Baik, pisang susah dicari dan kolak ya.
Maksudnya yang sesuai dengan tipe makanan Indonesia ya.
Lantas Cahaya sendiri.
Di sana dengan komunitas Muslim.
Yang ada di Bergen ini.
Masyarakat Indonesia dan juga beragama Islam.
Dan ada agenda apa ke depannya?
Dan juga nanti menyambut Idul Fitri.
apakah sudah ada agenda tertentu yang akan kalian lakukan
Lakukan seperti itu?
Nah, kalau dibilang komunitas Muslim,
Sama juga karena hanya.
Sedikit orang Indonesia di sini.
Jadi di universitas saya aja cuma ada.
Dua orang mahasiswa Indonesia, saya dan teman saya.
Lalu untuk orang yang bekerja itu.
Rata-rata mereka kerjanya di bidang.
Minyak karena Norwegia ini kan penghasilan.
Utamanya dari minyak.
Jadi jarang sekali sih ketemu walaupun kita.
Komunikasi di grup.
Terus kita kadang ada acara makan-makan bulanan.
Kalau untuk Ramadan kayaknya susah banget.
Karena kita buka puasa jam 11 malam.
Lalu nanti transportasinya susah.
udah keburu nggak ada karena jam dua belas
12 bis juga udah nggak ada. Jadi kayaknya nanti kita
Tunggu waktu normal baru kita kumpul deh.
Kalau Ramadan kayaknya susah banget. Gitu.
Baik, kalau sehari-hari berkomunikasi dengan bahasa apa ya?
Di sana, Cahaya? Ada kesulitan berkomunikasi nggak?
Untuk menjelaskan mengenai ritual keagamaan yang dilakukan.
Kalau sehari-hari ini di Norwegia menggunakan bahasa Norse.
Bahasa Norse itu susah banget dan tapi mereka itu.
Second language-nya bahasa Inggris.
Jadi hampir rata-rata semua orang bisa kok.
Bahasa Inggris bahkan lebih bagus dari.
Termasuk yang paling bagus di Eropa gitu.
Terus kalau masalah muslim sebenarnya sekarang mereka.
Sudah agak mengerti karena Norwegia ini juga membuka.
Keran untuk refugee yang sangat tinggi dari Suriah.
Juga dari negara-negara konflik. Jadi sebenarnya bisa lihat.
Orang-orang yang menggunakan hijab bertebaran di seluruh kota.
Cuma rata-rata yaitu karena aturan etiket bernegara di Norwegia ini.
Adalah hidup masing-masing. Jadi kalau misalnya kita di negara lain.
Bisa assalamualaikum atau apa kabar, mengucapkan gitu.
Ke sesama muslim. Kalau di sini enggak, kita paling hanya senyum.
Atau apa kalau kita nggak mengenal langsung.
Dan mereka rata-rata tinggal bersama komunitas dari negara masing-masing.
Walaupun nanti kalau kita sholat Idul Adha atau Idul Fitri.
Pasti kita di tempat yang sama dan nanti kita bisa kenalan di sana.
Baik, baik. Tapi cukup senyum aja lah, senyum Cahaya Ramadhani juga bisa.
Menenangkan ya masyarakat Norwegia ya, melihat umat Muslim Indonesia yang juga toleran.
Enggak ya? Tenang, tapi kita ada informasinya.
Kangen, suka.
Ya, nanti mungkin kalau belum bisa makan bisa lihat ini informasi berikutnya.
Mengenai tengkleng yang satu ini.
Berdialog di Viral Ramadan.
Sampaikan salam kami untuk masyarakat Indonesia yang ada di Bergen, Norwegia.